Kelihatannya lagi ada masalah.
Lagi nggak ada kerjaan.
Saya baru kehilangan pekerjaan.
Baru kehilangan proyek.
Berarti Bapak baru kehilangan uang besar.
Berarti sekarang Bapak miskin.
Bisa dibilang saya sedang jatuh miskin.
Satu pertanyaan lagi.
Bapak lemah iman.
mau ngajak berapa

Profesional, sekadar bela diri.
Gara-gara apa boleh buat.
Kita samperin aja. Mereka bukan anak buah Raymond. Kamu tahu dari mana? Kalau mereka
Anak Boremon gak akan kabur. Ya udahlah, kita pulang aja.